Kontes mobil hemat energi kembali digelar di Kenjeran Park, Surabaya.
Dalam kontes ini lebih dari 40 universitas ambil bagian.
Tak hanya menuntut spesifikasi mobil yang hemat energi,
Tetapi juga kecepatan dalam menyelesaikan lomba.
Mobil tercepat dan terhematlah yang akan lolos sebagai juara.
Mobil-mobil modifikasi dan teknisi-teknisi muda ini.
Menjadi perpaduan yang menarik pada kontes mobil hemat energi 2018.
Anak-anak negeri ini telah menunjukkan kebolehannya.
Dalam menciptakan dan memodifikasi mobil-mobil hemat energi.
Universitas di seluruh Indonesia turut berpartisipasi.
Dalam kompetisi yang akan membawa mereka.
pada perjalanan ke kemampuan
Kompetisi internasional ini.
Persiapan matang, konsentrasi dan pengecekan berbagai komponen mobil.
Menjadi syarat mutlak untuk menaklukkan 8 lap.
Sirkuit Kenjeran Surabaya sepanjang 10 km.
Untuk persiapannya mungkin dari awal sampai akhir.
Udah banyak, mulai dari nol sampai mobil jadi itu udah ada repairnya.
Jadi untuk keyakinan kemenangan yaitu.
Mobil tipe urban dapat diproyeksikan sebagai mobil keluarga.
Ataupun mobil di kawasan perkotaan.
Dengan mesin yang diambil dari diesel,
Mobil-mobil tipe urban ini akan ditantang dalam ajang balap mobil hemat energi.
Selain itu, tipe mobil prototipe juga menjadi salah satu mobil.
Yang dituntut tak hanya hemat energi, namun juga harus cepat.
Selama memiliki sponsor, mobil-mobil yang telah lolos ajang KMHE ini.
dipastikan dapat mengikuti ajang balap mobil
Kompetisi mobil hemat energi tingkat dunia.
Mobil-mobil yang dilombakan di kontes mobil hemat energi 2017 ini sudah
Sudah memenuhi persyaratan dari Shell Eco Marathon Challenge.
Yang diadakan untuk tingkat dunia.
Jadi mobil yang lolos dari KMHE 2017 ini.
Sebenarnya sudah layak untuk berlomba di tingkat internasional. KMHI 2018 akan berlangsung hingga Sabtu nanti. Dan di akhir